Pertanyaannya adalah bagaimana balance-nya antara Jawa dan luar Jawa.
2-3 tahun terakhir ini balance-nya sudah semakin baik antara Jawa dengan luar Jawa, hampir setengah-setengah.
Biasanya Jawa itu jauh lebih tinggi, 60, at least 60%.
Saat ini sudah hampir setengah.
Jadi hampir setengah dari realisasi investasi terjadi di luar Jawa.
Juga balance antara PMA dan PMDN ini sudah hampir seimbang.
Biasanya PMA selalu 70%, paling rendah 65.
Dan 2-3 tahun terakhir ini sudah agak balance menjadi.